Bagi sebagian orang Jawa, hidup berarti upaya menghindari nasib buruk.
Mereka percaya nasib buruk menempel pada manusia yang lahir dengan situasi tertentu.
Caranya adalah dengan melakukan ruatan.
Tanpa ruatan, dipercaya nasib buruk akan mengiringi setiap langkah.
Dan keberuntungan tidak akan datang dalam hidup.
Ruatan masih lestari.
Dia beradaptasi dengan pengaruh agama dan zaman sehingga bisa diterima oleh masyarakat saat ini.
Inilah cerita para Sukerto atau orang yang dipercaya memiliki nasib buruk.
Dan berikhtiar menghilangkannya dengan ruatan.
Salah satu ritus kejawen yang akrab dengan masyarakat Jawa adalah ruatan.
Ruatan bisa diartikan sebagai upacara untuk mengusir nasib buruk.
Jadi zaman masyarakat yang masih awal hidupnya dilandasi oleh kepercayaan-kepercayaan bersifat animisme.
Sampai pada waktu masyarakat mengenal budaya keagamaan dari Hindu, Buddha.
sampai datangnya pengalaman kejahatan
sampai datangnya pengalaman kejahatan
Datangnya pengaruh ajaran Islam.
Nah, ini kepercayaan mengenai nasib orang dalam hidup ini ada yang baik, ada yang buruk.
Bagaimana supaya yang nasib buruk itu tidak bisa berlanjut buruk.
Tapi sebaliknya kemudian bisa berubah menjadi yang baik.
Karena tujuan hidup tentu ingin mencapai kebaikan dalam hidup, baik lahir, batin.
Sejumlah ritus kejawen.
Kental dengan persembahan dan penghormatan pada penguasa gaib.
Yang lebih dekat dengan ajaran Hindu dan Prahindu.
Di sisi lain juga memasukkan unsur unsur Islam seperti doa maupun ucapan salam.
Pun demikian dengan ruatan.
Pembersihan diri dan menghilangkan pengaruh buruk juga serupa dengan konsep pada ajaran agama.
Kedekatan inilah yang membuat ruatan tetap diterima bahkan bagi masyarakat modern.
Memang dalam kehidupan kita itu kan namanya ada usaha dan berdoa.
Memang kalau kita berdoa memohon itu hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi usaha inilah kemudian ada sarana yang ternyata juga diakui keberadaannya.
Oleh masyarakat Yogyakarta yaitu melalui ruwatan.
Jadi memang tidak menyimpang dari agama karena ini tradisi.
Tradisi yang kita uri-uri dan itu tidak menyembah berhala, tidak.
Meski begitu, pendapat warga Yogyakarta cukup beragam.
Karena walaupun saya beragama Islam gitu.
Tapi untuk ruatan sendiri lebih ke diri sendiri.
Lebih ke memperbaiki dari dalam diri sendiri dengan cara ya.
Banyakin ibadah gitu kan dengan cara.
Tobat nasuha seperti itu sih.
Ya, selama aku ngikutin prosesnya nggak ada yang bertentangan sama agama.
Kenapa harus ribet?
Dalam ruatan, obyek yang hendak dibersihkan adalah Sukerto dan Sengkolo.
Yang berarti kotoran jiwa, aura buruk, dan nasib sial yang menyelimuti manusia.
Yang melakukan kesalahan.
Tradisi kejawen menyebut Sukerto dibawa oleh anak-anak yang terlahir dengan kondisi khusus.
Misalnya ontang anting atau anak tunggal, kendono kendini, dan kendini kendono.
Atau dua anak laki-laki perempuan dan sebaliknya.
Juga uger-uger lawang atau dua anak laki-laki semua.
Ada juga orang-orang maupun anak-anak yang lahir dalam kondisi julungwangi.
Atau saat matahari terbit.
Kemudian kondisi tibo sampir atau lahir berkalung plasenta.
Dipercaya harus diruat agar hidupnya tidak dilanda kesialan.
Dan berbagai gangguan fisik dan psikis.
Gangguan yang akan datang pada manusia yang belum diruat.
Dipersonifikasikan pada sosok Betorokolo, raksasa menakutkan yang berasal dari keturunan dewa.
Bathara Kala adalah tokoh sentral dalam cerita wayang Murwokolo.
Yang menjadi akar dalam tradisi ruatan Jawa ini.
Secara singkat, cerita ini mengisahkan Betoro Kolo yang terlahir sebagai anak yang tidak diinginkan.
Datang ke kayangan tempat para dewa menemui ayahnya, Betoro Guru.
Kepada ayahnya, Betorokolo meminta izin memangsa manusia Sukerto sebagai makanannya.
Betoro Guru, sang pemimpin para dewa.
Lalu mengutus Betoro Wisnu turun ke dunia dan mengubah diri menjadi ksatria bernama Janoko.
Saat di dunia, Janoko mengaku sebagai dalang bernama Ki Dalang Kondobuwono.
Dia mengumpulkan semua manusia Sukerto dan segera diruat agar tidak menjadi mangsa Betorokolo.
setelah itu jika jalan ke dunia
jika jalan ke dunia
jika jalan ke dunia
jika jalan ke dunia
jika jalan ke dunia
Satu persatu calon peserta ruatan masal datang.
Sebagian besar berdomisili di luar Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Setiap peserta wajib datang bersama orang tuanya.
Panitia mewajibkan peserta membayar Rp500.000 per orang.
Jumlah yang dianggap murah dibanding jika harus melakukan ruatan sendiri.
Diri.
Salah satu peserta ruatan adalah Maria Yuditama, seorang pengacara.
Dia datang bersama kedua orang tua dan adik laki lakinya dari Jakarta.
Meski tidak akrab dengan budaya Jawa karena lahir, besar, dan tinggal di Jakarta.
Toh, Maria mengaku secara genealogis sebagai orang Jawa.
Sebenarnya seorang temannya ibu saya memberitahu gitu kan, karena kayaknya anak ibu kan cewek sama cowok nih sepasang.
Dalam budaya Jawa tuh kurang inilah, kurang, kalau bahasa Chinese-nya ciong gitu, bahasa Jawa saya nggak tahu apa.
Terus lebih baiknya dilakukan ruatan, mungkin untuk membuang sial lah istilahnya kalau bahasa awam.
Terus ibu saya menyampaikan ke saya, mau nggak nih ada tawaran seperti ini.
Dan saya pikir ya kenapa enggak, toh juga kan kami sebagai orang Jawa juga sekalian melestarikan kebudayaan Jawa gitu.
Saya sih sebetulnya nggak ada suatu harapan yang spesifik ya.
Misalkan saya dengan ini saya langsung jadi misalkan beruntung 20 kali lipat dibanding biasanya gitu, enggak gitu.
Cuman ya proses yang saya juga ada rasa penasarannya juga gitu terhadap tradisi itu sebenarnya apa dan bagaimana gitu.
Enggak, kita juga memang ikut terjun langsung jadi partisipan gitu.
Bagi beberapa orang, mengikuti ruatan dianggap sebagai keputusan terpenting yang mungkin pernah dilakukan.
Buat mereka, ruwatan memberikan hasil yang bermanfaat berupa keberuntungan dan hal-hal baik lain yang terjadi pada hidup mereka. Bersama adiknya.
Bonita Dewi, warga Bantul, Yogyakarta, mengikuti ruatan massal tahun 2014 lalu.
Tradisi kejawen menyebut Bonita dan adiknya yang perempuan sebagai kembang sepasang atau dua anak perempuan yang memiliki sukerto atau bernasib jelek.
Tidak banyak pertentangan dalam batin Bonita saat orang tua memintanya ikut ruatan massal.
Sejak awal pun dia sudah meyakini ruatan akan membuat hidupnya dan keluarga.
Menjadi lebih baik serta diliputi keberuntungan.
Ya, lebih baik sih.
Lebih baik ya misalnya saya lebih hati-hati.
Terus alhamdulillahnya bisa kuliah selesai tepat waktu.
Terus kerja juga bisa.
Alhamdulillah dapat dua tempat kerja.
Terus di situ ya ketemu jodohnya, nikah, punya anak.
Karena kita sudah mantap ya, yakin kemarin itu.
Setelah habis diruwat, banyak kejadian yang kita alami dalam keluarga itu.
Pernah suatu kali kita di Semarang, kalau orang mengira kita udah nggak hidup.
Pernah kecelakaan udah di bawah itu mobil.
Alhamdulillah kok ya selamat semua kita keluarga.
Udah keluarga itu mobil kita sudah di itu loh, tronton yang besar itu udah di bawah itu.
Udah remuk mobilnya.
Nah, salah satu itu saya yang, oh ya alhamdulillah kita sudah diruat.
Antara lain itu.
Terus kehidupan keluarga kami juga mengalami masa kejayaan.
waktu itu antara tiga belas sampai empat belas itu kok rezeki lancar banyak gitu
14 itu kok rezeki lancar banyak gitu.
Ya anak-anak ya senanglah bisa membuat tersenyum anak-anak gitu waktu itu.
Sore menghilang, malam menjelang.
Malam sebelum pelaksanaan ruatan adalah malam yang penting lagi panjang, terutama bagi sang dalang.
Dalang adalah komponen paling vital dalam pelaksanaan ruatan.
Karena dialah yang memainkan wayang kulit sebagai cerita ruatan.
Wayang kulit juga sebagai visualisasi cara manusia menghindar dari nasib buruk.
Dengan simbol Betorokolo dan karakter wayang yang lain.
Tanpa ada dalang, ruatan tidak bisa terlaksana.
Dalang juga berfungsi sebagai dukun yang melantunkan kidung atau doa Jawa.
Meski semua dalang paham kisah Murwokolo yang jadi rujukan ruwatan.
Tetapi dalang ruwatan biasanya adalah dalang senior.
Jika menerima permintaan mendalang untuk ruatan, honor sang dalang biasanya naik.
Ini karena persiapan mendalang ruatan lebih kompleks.
Ya misalkan puasa neton hari kelahiran.
Ada terus misalkan mutih.
Tidak makan yang tidak pakai garam, yang tidak pakai gula.
Atau makan buah ketela.
Itu kan manis, tapi tidak manis pakai gula.
Itu boleh, itu namanya mutih.
Ya, itu namanya kan sebagai dalang untuk mengasah ibaratkan senjata.
Yaitu untuk mengasah.
Sebetulnya tidak semua dalang.
Orang biasa pun bisa untuk mengasah indera.
Keenam, andai kata.
Jadi indera keenam itu memang mungkalnya atau mengasahnya ya dengan laku itu tadi.
Yaitu dengan kepercayaan tersebut.
Sehingga si dalang itu yang sebetulnya tidak kuat jadi kuat.
Sebetulnya tidak nyampe suaranya, si bisa nyampe suaranya.
Selamat kuat saras kawujudan.
Di kota Yogyakarta dan sekitarnya, Ki Cermo Sutejo cukup populer sebagai dalang ruwatan.
Dalam ruatan masal oleh Yayasan Taman Siswa, dia pula yang akan menjadi dalangnya.
Seperti pada ruatan-ruatan sebelumnya, sudah sejak sore Ki Cermo dibantu keluarganya menyiapkan berbagai sesaji untuk dibawa saat ruatan.
Berbagai sesaji syarat simbol dibuat.
Yang tidak boleh ketinggalan adalah pisang raja, ingkung ayam, dan tumpeng.
Di samping itu, ada juga unggas yang harus disiapkan berpasangan.
Ini sebagai perlambang kehidupan, di mana manusia lahir, hidup berpasangan, dan memiliki keturunan.
Berbagai persiapan menjelang ruatan berakhir pada tengah malam.
Sebelum semua sesaji dibawa ke lokasi ruatan di pendopo Taman Siswa, Ki Sermo Sutejo mendoakannya terlebih dahulu. Gonggo, gonggo, trigonggo. Durga mendhak. Kala sirna.
Khas kejawen, sedikit bahasa Arab bercampur bahasa Jawa. Ki Dalang berdoa lirih, khusyuk memohon pada Yang Maha Kuasa agar ruatan masal esok hari berjalan lancar dan dimudahkan. Pagi baru beranjak naik. Maria Yuditama dan keluarganya sudah siap berangkat. Mereka berangkat lebih pagi karena
Maria dan adiknya perlu berganti pakaian terlebih dahulu di lokasi ruatan di Pendopo Taman Siswa Yogyakarta. Panitia mewajibkan semua peserta mengganti pakaian dengan pakaian adat Jawa saat ruatan mulai dilakukan. Bagi keluarga ini, ruatan adalah pengalaman baru. Apa pun yang terjadi, orang tua berharap ruatan ini akan berdampak baik bagi hidup Maria dan adiknya di kemudian hari. Barangkali ya, kalau barangkali nanti auranya terbuka atau apa begitu kan, jadi sial-sialnya udah pada hilang, sehingga termasuk mungkin anak saya juga mungkin dimudahkan jodohnya, barangkali begitu. Anak saya yang satunya mungkin dimudahkan rezekinya atau apa. Bagi Yayasan Taman Siswa, ruatan massal ini adalah acara tahunan ke-28. Tetapi selama 28 tahun
Mereka tidak sendiri. Beberapa lembaga lain seperti Balai Pelestarian Budaya Jawa dan Pelembaga Javanologi menyokong mereka dalam pembiayaan ruatan massal. Animo peserta yang cukup besar menjadi alasan mengapa kegiatan ini dilakukan setiap tahun. Paling tidak, lebih dari 50 peserta ikut dalam setiap ruatan.
lafal doanya khas kejawen sedikit bahasa arab bercampur bahasa jawa
Kuning, tandan pisang, dan daun beringin seperti dalam acara pernikahan Jawa.
kusyuk memohon pada yang maha kuasa agar ruatan massal esok hari berjalan lancar dan dimudahkan
Dilantunkan para pesinden, semua peserta mengikuti kirap mengelilingi.
Pendopo. Kirap adalah simbol perayaan, perjuangan manusia Sukerto menghindari nasib buruk yang menyertainya.